Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Gue kasih pelajaran.
Biar nggak usil lain kali.
Aduh, sakit banget.
Cepetan bantuin gue.
Sama. Ger, cabut, Ger, cabut, Ger, cabut, Ger.
Sekali lagi sorry banget nih ya.
Gue gak bermaksud untuk kepoin buku pribadi lo.
Habisnya gue panik banget sih.
Alhasil gue nelfon kakak lo deh.
Ya gak apa-apa, Ray.
Justru harusnya gue makasih banget sama lo.
Soalnya tadi HP gue juga pakai acara lowbat segala.
Gue yakin pakai banget ini semua.
Ini kerjanya si
Karena si Eben tuh bucin banget sama Sila.
Apa-apa loh.

Gak usah ada kode-kodean.
Pakai pelatat, pelotot, pelatat, pelotot.
Emang lu bisa ngerahasiain sesuatu sama gua?
Gimana si Eben berhasil gak ngerjain si Reva?
Ya, kayaknya sih gitu.
Gila bener tuh orang cupu. Berani juga ya ngerjain si Reva.
Gila, berani-beraninya dia ngerjain cewek lu.
PDKT-an lo maksudnya.
Sejak kapan gue PDKT sama dia?
Lu tuh jangan ngomong kayak ginian, apalagi di kampus.
Kalau orang denger, ini jadi berita yang nggak bener tapi kesebar.
Udah. Mingkem.
Itu kan cuma doa gua doang.
Lu bisa gak sih diem, gak usah bikin ribut gitu sehari aja.
Eh Boy, tapi kayaknya bener deh.
Itu si Eben yang ngerjain si Reva.
Gua tahu nih, hati lu sekarang lagi mendidih.
Lu lagi marah, gejolak jiwa lu tinggi sama si Eben.
Karena Eben berani-beraninya ngerjain si Reva.
Tapi lu sabar, tenang, tenang.
Kita cari tahu dulu kebenarannya nih.
Yan, kalaupun bukan Reva yang dikerjain, let's say siapa pun.
Gue pasti akan tetap marah sama Eben.
Karena itu keterlaluan dan bahaya.
Tapi kalau ini dikerjain atau dikurung di gudang itu lo, gue gak akan marah.
Denger tuh combro.
Kan habitat lo emang di gudang.
Oh, jadi lu berdua nganggap gue seperti itu?
Gak usah anggap gue sahabat lagi.
Anggap gua aja tikus, cicak, atau lalat kayak yang ada di gudang.
Ngambek.
Diam, diam, diam.
Udah anggap gua cicak, anggap gua tikus, anggap gua kecoa.
Apa sih bahasa anak motor begitu?
Tahu lu.

tidak ada hubungan apa apa
tidak ada hubungan apa apa
Bye.
Jangan-jangan Boy tahu lagi.
Eben yang ngunciin Reva.
Kok dia lari?
Kok gak beres?
Kejar, kejar, kejar. Ben!
Ben, tunggu Ben.
Gak lihat apa badan gue segede gini?
Lihat badan lu segede gini.
maaf banget ya kita lagi buru buru
Mau ke mana kalian?
Bantuin gue dulu berdiri.
Kalian bercandain gue ya?
Gue kasih pelajaran.
Biar nggak usil lain kali.
Aduh, sakit banget.
Cepetan bantuin gue.
Biar cabut ya.
Ger, cabut, Ger.
Sekali lagi sorry banget nih ya.
Gue gak bermaksud untuk kepoin buku pribadi lo.
Abisnya gue panik banget sih.
Hasil gue nelfon kakak lo deh.
Justru harusnya gue makasih banget sama lo.
Soalnya tadi HP gue juga pakai acara lowbat segala.
Makanya gue gak bisa ngubungin siapa-siapa juga.
Biar baterai lo tuh awet ya.
Sih lo gak jelas banget. Oh iya.
Gue jadi harus ikut ujian susulan dong ya?
Tuh kan gara-gara si cowok rese nyebelin.
Gue jadi kena masalah mulu hidupnya.
Lu udah dibantuin ya sama dia.
Itu kalau tadi lu gak didobrak pintu gudangnya sama si Boy.
Lu masih di gudang sampai sekarang kekunci.
Mau lu di situ, di gudang? Hah?
Aduh Raya, lo tuh kenapa sih dari tadi ngebelain si anak jalanan itu terus?
Ya karena memang Boy itu gak salah, Reva.
Dan gue yakin pakai banget ya, ini tuh semua kerjaannya si Sila.
Pasti si Sila udah ngancem si Eben Cupu itu buat ngerjain lo.
Fah, lo kok sit di sini?
Pacar lo tuh lagi kejar-kejaran sama si Cupu.
Heboh banget bikin rusuh satu kampus.
Atau mantan ya?
Karena kan Boy udah balikan.

Tapi ada apaan sih?
Cupu ngerjain lo ya, sampai bikin pacar lo emosi banget gitu.
Aduh, ini apaan lagi sih?
Mantan lah, pacar lah.
Banyak banget sih rumor tentang gue sama cowok rese itu di kampus ini.
Aduh, nih kalian harus dengerin gue ya.
Gue sama orang itu gak ada hubungan apa-apa, paham lo?
Loh, kan Boy yang bilang waktu di kelas.
Sampai izin segala lagi ke dosen.
Oh, yaudah deh, terserah deh kalian mau percaya yang mana. Ah.
Fak, ini bukan saatnya lo cuek bebek.
Lo harus cari si Boy.
Duh, harus banget apa?
Lu kan bisa mundur ke sana.
Nggak bisa, Eben mau buru-buru.
Ngapain sih Eben lari segala?
Kabur lagi naik motor.
Gimana sih parkirnya?
Kayaknya Boy nggak bisa ngejar Eben.
Soalnya motor boy kehalangan.
Pasti Boy udah berhenti ngejar Eben.
Soalnya tadi motor Boy kehalangan.
Waduh, gue masih ngejar Eben lagi.

kayaknya bisa suntuh kayaknya
también bisa ngejar eben lihat
Ben, ini anak suka lucu ya.
Ngapain pakai kabur segala?
Seolah-olah motor dia kenceng gitu.
Aduh, kacau, kacau, kacau. Gak bisa dibiarin kalau kayak gini caranya.
Kamu ada ide apa, sayang?
Tadi sih Olin kasih aku saran, katanya aku disuruh pura-pura sakit.
Jadi nanti mama telepon Om Herman, terus suruh Boy jagain aku deh.
Oke, kalau gitu kita siap-siap. Yuk, kita berangkat ke rumah sakit sekarang.
Mama ambil tas dulu ya.
Mah, kok ke rumah sakit? Kan di rumah aja bisa.
Aduh, itu kurang meyakinkan, Sila.
Kan kamu sendiri yang bilang kalau semua rencana.
Itu harus all out semuanya.
Termasuk rencana sekarang ini harus all out, sayang.
Jadi kamu pergi ke rumah sakit, terus nanti kamu dirawat.
Ya udah, Mama tinggal telepon Om Herman.
Om Herman telepon Boy, Boy datang, dia bisa perhatiin kamu.
Mana di rumah sakit aku harus minum obat, makanannya gak enak, gak mau ah.
Kamu nurut aja sama mama.
Mama ambil tas dulu.